Ini ada seorang penjual cilok di Jember, Jawa Timur yang berhasil mewujudkan niatnya menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah setelah menabung selama 4 tahun.
Dirinya melanjutkan pelunasan biaya haji yang awalnya slot milik ayahnya yang meninggal dunia.
Edo Wardana, warga Dusun Klayu, Desa Mayang, Kecamatan Mayang, Jember, Jawa Timur.
Merupakan salah satu jemaah calon haji tahun 2021.
Pemuda 22 tahun ini menggantikan ayahnya, Miskali, yang meninggal dunia tahun 2020 lalu.
Ayahnya yang berprofesi sebagai tukang becak sudah mendaftarkan diri sebagai jemaah calon haji pada tahun 2012.
Dan akhirnya mendapatkan porsi haji tahun 2020 karena telah memenuhi syarat membayar biaya 25 juta rupiah.
Namun, untuk pergi haji harus melakukan pelunasan sebesar 35 juta rupiah hingga Edo Wardana yang harus meneruskan.
Dan lebih giat bekerja sebagai penjual cilok di sebuah klinik kesehatan tak jauh dari rumahnya.
Perjuangan untuk melunasi kekurangan biaya haji akhirnya dapat dilunasi sebesar kurang lebih 65 juta rupiah.
Edo Wardana harus menyisihkan hasil keuntungan berjualan cilok agar dapat melunasi kekurangan pembayarannya.
Dan bahkan pelunasan keberangkatan haji ibunya.
Ceritanya tuh porsi hajinya itu punya bapaknya saya.
Berhubung bapaknya saya sudah meninggal, digantikan ke saya.
Aslinya tuh saya sudah daftar haji. Daftarnya itu 2000.
Kalau Bapak yang daftar itu 2000.
Meski sebagai pengganti ayahnya, Edo Wardana sangat bahagia karena di usia muda.
Dirinya mendapat panggilan untuk menunaikan rukun Islam kelima.
Kebahagiaan Edo Wardana seakan tak mampu diucapkan dengan kata-kata.
Karena dirinya menunaikan ibadah haji bersama ibunya.
Juharma, 55 tahun, yang direncanakan akan berangkat pada tanggal 20 Mei 2024. Hernawan Mustika, Kompas TV, Jember, Jawa Timur.